Memasuki PSBB masa transisi tidak menyurutkan minat warga DKI Jakarta untuk melakukan kegiatan olahraga di luar ruangan.
Salah satunya adalah di kawasan Gelora Bung Karno ini.
Protokol kesehatan sudah dilakukan seperti pengecekan suhu tubuh, penggunaan masker, dan juga mengharuskan cuci tangan.
Lalu sebetulnya apa saja yang harus diwaspadai mengingat tempat olahraga terbuka ini menjadi salah satu titik kumpul?
Kawasan Gelora Bung Karno di Senayan, Jakarta menjadi titik kumpul warga untuk berolahraga.
Dengan alasan lebih senang berolahraga di luar ruangan, warga tetap waspada selama berolahraga.
Salah satunya dengan menerapkan jarak fisik atau physical distancing.
Awalnya sih takut, cuma karena aku juga ngerasa olahraga butuh.
Jadi emang yang penting kita jaga jarak aja sih sama jaga kesehatan.
Sama tetap menjaga stamina kita juga.
Enggak ya, karena satu, kita untuk kesehatan juga ya.
Kalau kita hanya di rumah juga nggak sehat juga sih, badan juga nggak bugar.
Jadi perlulah olahraga. Ya.
Kita cukup jaga jarak aja, hindari bersentuhan dengan orang yang nggak kita kenal sih.
Terutama ya, kalau keluarga kan maybe itu kita satu rumah.
Pakar kesehatan menyarankan titik kumpul massa perlu ditertibkan supaya tidak ada penularan virus COVID-19.
Lantas, apa saja hal yang perlu dilakukan? Hanya saja di era
Pandemi COVID ini kita harus berhati-hati ya. Jangan kemudian misalnya olahraganya rame-rame, berkerumun gitu ya. Ya itu yang barangkali harus kita hindari untuk sementara sampai suatu saat misalnya betul-betul COVID-nya sudah terkendali, bahkan tidak ada lagi kasusnya. Sebaiknya memang pengelola pusat-pusat keramaian.
Termasuk sarana olahraga, bangun rekreasi nanti.
Itu harus menyiapkan di depannya itu sarana cuci tangan yang cukup gitu ya.
Supaya orang selalu bersih.
Yang berikutnya barangkali tempat sampah dan juga diberikan peringatan.
Pakai masker gitu.
Karena kan ini olahraganya olahraga rekreasi.
Sebenarnya kan virusnya satu yang paling berbahaya, yaitu virus corona.
Tapi kalau kitanya tidak bersatu, ini akan mengakibatkan corona tetap jaya.
Kita harus kalahkan corona dengan kita bersatu.

Dengan menghindari kerumunan, tetap berolahraga, makanan yang bergizi, jaga.
Ternyata masih banyak hal yang harus diperhatikan jika memang Anda ingin tetap melakukan kegiatan olahraga di luar ruangan.
Jangan lupa cuci tangan, gunakan masker, dan pastikan kondisi tubuh dalam keadaan sehat.
Adita Aksani, Edwin Arman, Jakarta.